Anda masih bersama kami di After 10, salah satu box girder yang akan menjadi bagian struktur dari LRT Velodrome di kawasan Rawamangun ambruk.
Kejadian ini terjadi pada Senin dini hari, 5 orang pekerja menjadi korban dan mengalami luka ringan.
Box girder ini diketahui telah dipasang sejak minggu lalu, namun proses stressing baru rampung pada pukul 12 malam kemarin.
Proses tracing adalah proses penarikan kabel tendon yang ada di dalam girder untuk dijadikan girder sebagai beton pratenggang.
Namun, selang 10 menit setelah stressing girder selesai, konstruksi ambruk.
Akibat kejadian ini, 5 orang pekerja mengalami cedera dan dilarikan ke rumah sakit. 3 di antaranya telah diperbolehkan pulang.
Kendala yang utama yang kami hadapi ya seperti Mbak lihat hari ini adalah cuaca.
Di mana ketika pekerjaan-pekerjaan beton dilakukan dan matahari tidak cukup terang dan ada hujan dan lain sebagainya.
Mobilisasi material maupun mobilisasi karyawan untuk melakukan pekerjaan dengan safety yang itu yang terganggu biasanya.
Tapi apa pun itu, pekerjaan terus tetap kita lakukan 24 jam untuk memastikan bahwa target itu bisa terpenuhi.
Sebenarnya kalau di dalam Undang-Undang 170 ya tentunya nanti juga apa yang menyangkut keselamatan dan kesehatan kerja.
Dan ini juga nanti kita lakukan pembinaan lebih lanjut.
Apakah dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan yang tentunya yang mengandung resiko ya, apakah sudah dilakukan dengan SOP atau belum.
Sementara Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Belum mengetahui adanya kecelakaan kerja akibat robohnya konstruksi light rail transit di Kayu Putih, Jakarta Timur pada Senin dini hari.
Namun, Sandi menyatakan bahwa proyek pengerjaan LRT tersebut memang sedang mengejar target penyelesaian.
Agar bisa dipakai saat Asian Games pada Agustus mendatang.
Pemprov DKI Jakarta akan segera meminta laporan terkait kejadian tersebut.
Mereka akan kejar dengan shift yang ditambah, ditambah orang.
Dan kita sama-sama waktu itu.
Khawatir masalah keselamatan kerjanya.
Karena kalau dikejar target selalu seperti itu, ada aja prosedur yang terlupakan.
Demi efisiensi waktu dan lain sebagainya.
Jadi saya belum dapat laporan.
Tadi pagi saya sempat browsing di pesan yang urgent belum masuk laporan tersebut.
Pas lagi sahur tadi belum ada.
Jadi ini nanti akan saya langsung mintakan laporan.
Lengkap. Informasi terkini dari lokasi proyek.
LRT Kelapa Gading Rawamangun.
Bagaimana Taza, apakah sudah ada

dia belum kalau ga heir
Provinsi DKI Jakarta pun juga telah hadir.
Lalu juga ada dari pihak kontraktornya sendiri yakni PT Wijaya Karya juga telah hadir.
Begitu untuk melakukan investigasi untuk mencari tahu penyebab.
Ambruknya span 28-29 bangunan LRT Velodrome Kelapa Gading ini.
Dan juga dari pihak pemilik proyek yakni PT Jakarta Propertindo.
Ataupun pihak Jakpro pun juga turut hadir untuk meminta konfirmasi lebih lanjut.
Sebenarnya apa yang menyebabkan konstruksi ini kemudian roboh?
Kemarin juga dari informasi yang saya dapatkan dari Satya Heragandi.
Selaku Presiden Direktur PT Jakarta Propertindo.
Mengatakan bahwa sebenarnya box girder ini sudah diangkut dari minggu yang lalu.
Dan proses prosedur pemasangannya pun juga telah dilakukan.
Di mana per pukul 6 pagi kemarin pemasangan joinnya pun juga sudah dilakukan.
Dan juga sudah dipastikan juga kering begitu untuk dilakukan proses selanjutnya.
Dan bahkan proses pengangkatan box girder ataupun precast beton ini pun.
Juga sudah diangkat begitu untuk diselaraskan dengan tiang-tiang pancang yang sudah ada.
Dan dipastikan telah selesai dilakukan pada pukul 6 sore kemarin.
Dan mulai pukul 9 malam hingga pukul 12 malam dilakukan proses tracing.
Tadi seperti yang sudah kita dengarkan bahwa proses tracing sendiri merupakan
Proses penarikan kabel tendon yang ada di dalam girder untuk menjadikan girder sebagai beton prategang.
Karena memang beton yang ada ini merupakan beton precast ataupun yang telah dicetak terlebih dahulu.
Di dalamnya memang sudah ada kabelnya begitu.
Jadi pada saat dibawa ke sini memang akan ada proses pengangkatan untuk kemudian dijadikan satu bagian.
Dengan bangunan yang sudah ada. Dan untuk span 2829 ini merupakan satu dari dua beton terakhir.
Yang akan dipasang begitu untuk menyelaraskan rangkaian LRT Velodrome Rawamangun Kelapa Gading ini.
Yang satunya lagi adalah P68 yang direncanakan akan rampung pemasangannya pada bulan Januari ini.
Namun demikian karena memang adanya kecelakaan yang terjadi seperti ini, memang dari pihak
Jakpro sendiri mengatakan ini akan ada keterlambatan pemasangan untuk span 280.
Di mana memang untuk span 2829 ini nantinya box girdernya akan dicor ulang.
Lalu kemudian proses pemasangannya pun akan diulangi lagi begitu.
Jadi akan ada pemunduran target untuk pemasangan span 2829 ini kurang lebih 1 hingga 1,5 bulan ke depan.
Sedangkan untuk proyek yang lainnya memang kalau saya lihat di span-span yang lainnya pada saat ini teman-teman.
Masih terus melangsungkan proyeknya walaupun pada saat ini cuaca gerimis dan juga cenderung hujan sepanjang hari.
Memang seperti ini cuacanya setiap harinya selama bulan ini.
Dan untuk bagian-bagian yang lainnya memang masih terus-menerus dilakukan kecuali di bagian P2829 yang di belakang saya ini.
Karena memang kalau dilihat saat ini ditutupi dengan terpal begitu karena memang untuk proses investigasi.
Baik dari pihak kontraktor Wijaya Karya ataupun dari pihak Jakpro dan juga dari pihak Polsek Pulo Gadung.
Juga akan melakukan investigasi untuk mencari tahu apakah memang ini ada human error.
Ataupun memang ada kelalaian dari pihak kontraktornya, itu yang kemudian masih akan terus dicari tahu.
Ataupun memang ini merupakan bencana ataupun kecelakaan murni karena memang cuaca begitu.
Namun tadi dari pihak kontraktornya sendiri ataupun dari pihak pemilik proyek sendiri, dari Jakpro sendiri mengatakan.
Bahwa memang ada sejumlah kendala begitu pada saat pembangunan ini.
Terutama memang terkait dengan cuaca, di mana kendala utamanya yang mereka katakan adalah cuaca yang hujan seperti ini.
Beton yang dilakukan memang akan mengalami kendala pengeringan begitu, karena pada saat melakukan pengecoran seperti ini.
Ditambah dengan hujan, kawan-kawan, memang untuk pengeringan beton tersebut akan jadi terkendala karena setiap hari hujan.
Apalagi untuk mobilisasi material dan juga karyawan pun juga akan terhambat terkait dengan adanya cuaca yang seperti ini.
Jadi memang dengan proyek yang harus selesai pada bulan Mei mendatang untuk proses testing dan juga commissioning.
Ataupun proses uji coba memang ini akan terus menerus dikebut begitu.
Pekerjaannya 24 jam walaupun memang.
Ada kendala cuaca seperti ini.
Dan untuk prosesnya sendiri memang pada saat ini selain pemasangan box girder di span 28, 29 dan juga di P68.
Saat ini juga dari pihak kontraktor tengah melakukan proses pemasangan rel begitu yang sudah dimulai pada bulan Desember yang lalu.
Dan memang dikatakan pada saat adanya kecelakaan seperti ini pemasangan rel tidak akan terganggu.
Karena memang bagian struktur yang lainnya pun tidak bermasalah begitu, masih tetap berdiri dengan tegak.
Dan masih akan terus menerus dilakukan.
Kecuali memang di bagian yang ini.
Memang diharapkan walaupun bagian yang ini masih akan kemudian diperbaiki lagi.
Masih harus dibersihkan dari reruntuhannya, diharapkan tidak akan mengganggu target penyelesaiannya.
Karena memang pada bulan Juli 2018 diharapkan soft operational ataupun operasi dari LRT Velodrome ini dapat dimulai.
Begitu untuk kemudian dapat dipergunakan secara penuh menjelang pelaksanaan Asian Games 2018 pada bulan Agustus mendatang.
Hingga saat ini memang proses investigasi masih terus dilakukan.
Kemudian mendapatkan informasi apa sebenarnya menyebabkan ambruknya bagian span 2829 ini.
Lima karyawannya memang yang kemarin menjadi korban sudah dilarikan ke rumah sakit.
Tiga di antaranya telah diperbolehkan untuk pulang.
Dua lainnya masih dirawat hingga saat ini di Rumah Sakit Columbia Asia.
Memang jaraknya kurang lebih hanya 200 hingga 300 meter dari lokasi kejadian.
Namun dari pihak Jakpro mengatakan walaupun mereka sebenarnya boleh diperbolehkan pulang,
Cuma karena memang mereka mengalami cedera di bagian pelipis dan juga di bagian belakang bawah, begitu di bagian pinggul.
Kemudian dari pihak Jakpro meminta observasi lanjutan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana kondisi mereka.
Apakah mereka mengalami cedera dalaman ataupun tidak.
Dan mereka mengatakan bahwa para korban ini memang sudah di-cover oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Dan mereka juga akan mendapatkan santunan lebih lanjut juga dari pihak Jakpro dan juga PT Wika.
Karena menjadi korban atas kejadian ini.
Dan dari pihak Dinas Ketenagakerjaan juga masih akan menelusuri lebih lanjut investigasinya.
Untuk kemudian menetapkan apa yang kemudian sanksi yang akan diberikan kepada pihak kontraktor ataupun dari pemilik proyek.
Kalau memang ini merupakan kelalaian.
Hingga saat ini memang baik dari pihak Jakpro ataupun dari Dinas Ketenagakerjaan.
Belum mau menjadikan kecelakaan ini sebagai sebuah kejadian kelalaian begitu.
Jadi mereka juga belum mau membahas apakah kemudian akan ada sanksi administratif yang akan diberikan kepada pihak kontraktor.
Terkait dengan kejadian ini.
Investigasi masih terus kita nantikan hasilnya.
Sementara proses pembangunan masih terus dilakukan.
Terima kasih untuk informasi Anda langsung dari tempat kejadian.